Terdakwa kasus penganiayaan berat Mario Dandy membacakan pledoi atau pembelaan atas tuntutan jaksa penuntut umum 12 tahun penjara.
Serta restitusi 120 miliar rupiah.
Pledoi dipenuhi penyesalan dan juga permohonan maaf, terutama bagi korban David Ozora.
Lalu bagaimana tanggapan dari pihak David?
Sudah bergabung bersama kami dari luar studio kuasa hukum David Ozora, Melisa Anggraini.
Baik, Mbak Melisa sepertinya masih di mute suaranya, boleh dibuka terlebih dahulu.
Selamat sore, Mas Bram.
Baik, selamat sore Mbak. Langsung saja. Jadi dari dua pledoi pribadi paling tidak dari Mario dan juga Shane.
Ini dipenuhi oleh permintaan maaf termasuk rasa prihatin terutama kepada David.
Bagaimana sementara ini tanggapan dari keluarga maupun kuasa hukum David?
Iya, kami juga sudah mendengarkan ya dari terdakwa Mario Dandy dan terdakwa Shane Lukas terkait dengan pledoi pribadinya.
Memang dia menyampaikan dengan penuh penyesalan pada hari ini, namun kami tentu melihat secara utuh dalam proses persidangan.
Dari awal dimulai sampai kemarin pada sebelum tuntutan, bagaimana perilaku dan bagaimana sikap.
Serta bagaimana mereka mengungkap seterang-terangnya peristiwa.
Dan fakta-fakta di dalam persidangan. Sehingga kami melihat jika hari ini memang terlihat ada penyesalan, kami tidak melihat itu sebelum-sebelumnya.
Sehingga kami patut mempertanyakan apakah ini memang dari hati nuraninya ataukah memang ini yang sedang dia butuhkan.
Bahwa penyesalan itu ternyata adalah hal yang meringankan.
Dan kita ketahui pada saat tuntutan kemarin Mario Dendi sama sekali tidak dapat hal yang meringankan apa pun dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Saya akan menanyakan dulu soal bagaimana pleido dari Mario Dandi begitu.
Banyak sekali permohonan maaf, tapi kemudian ada semacam narasi-narasi defensif yang mengatakan misalkan mendengar soal pemberitaan yang tidak bertanggung jawab.
Ada yang kemudian mengatakan dirinya kebal hukum dan sejenisnya begitu.
Apakah ini menurut Anda akan juga menjadi pertimbangan hakim begitu untuk kemudian nanti memutuskan paling tidak sama atau jangan-jangan jauh begitu dari tuntutan kemarin?
Saya rasa itu patut diabaikan oleh hakim, termasuk frame terkait dengan bahwa orang tuanya ini menjadi korban.
Seolah-olah orang tuanya dizolimi atas perkara yang sedang dia tempuh ya.
Karena kami melihat sebenarnya itu logikanya terbalik ya Mas ya.
Bahwa orang tuanya menjadi pesakitan dan diduga melakukan TPPU dan lain sebagainya.
Hari ini itu justru bukan karena adanya perbuatan ini.
Tetapi perbuatan penganiayaan karakternya Mario Dendi yang mengakibatkan kerugian sedemikian.
Besar dan sakitnya terhadap korban itu bagian dari apa yang dilakukan.
Karakter yang ditanam oleh keluarga atau orang tuanya sendiri.
Dia dengan bersikap tidak ada kontrol, mungkin memberikan kehidupan yang mewah, sehingga terjadilah seperti ini.
Jadi kami melihat dan memandang framing framing buruk dan negatif di mata masyarakat.
Ini kan juga tidak ucuk-ucuk ya.
Ada sumber-sumber dan ada akibat dan sebabnya terlebih dahulu bahwa ketika proses ini dilaporkan pertama kali.
Ini ada hal-hal yang dirasakan oleh korban, terutama keluarganya, ketika penganiayaan yang seharusnya ini adalah penganiayaan berat sejak awal.
Ini diletakkan kepada penganiayaan biasa.
Belum lagi ada upaya-upaya untuk membuat proses hukum ini tidak berlanjut.
Nah, sehingga dari proses hukum yang panjang ini 6 bulan loh, tidak waktu yang singkat ya.
Masyarakat menjadi lebih melek terkait dengan apakah proses hukum terhadap pejabat, anak pejabat yang melakukan kesalahan sedemikian.
Rupa keji terhadap seseorang itu akan benar-benar diberikan hukuman yang berat atau tidak.
Proses hukum yang tidak sederhana ini berdarah-darah, Mas.
Oke, Mbak Melisa, saya masih ingin fokus pada Mario Dandi, saya ingin minta tanggapan Anda.
Ketika tadi soal restitusi juga disebutkan, ini kemudian pihak Mario mengatakan siap bertanggung jawab meski dengan kondisi dan juga keadaan yang saat
Ini artinya apakah kemudian pihak keluarga mendukung ketika restitusi tidak bisa dibayar?
Maka diganti dengan 7 tahun penjara yang itu artinya secara kumulatif.
Begitu akan 19 tahun begitu sesuai dengan tuntutan JPU kemarin?
Tentu harus ada konsekuensi terhadap pembebanan restitusi yang tidak mau dan tidak mampu dipenuhi.
Dan tadi kami juga melihat mereka mendorong kepada jaksa penuntut umum yang semestinya.
Mereka harapkan juga kepada hakim membebankan biaya restitusi kepada LPSK menggunakan dana APBN.
Itu kan cukup ngaco ya dan cukup dipaksakan.
Bahwa sudah common di dalam proses restitusi ketika tidak dipenuhi.
Ada dasar hukumnya juga walaupun tidak dalam ranah delik penganiayaan.
Ketika tidak dipenuhi ditambah dengan hukuman penjara.
Kami mengapresiasi dan kami mendukung adanya tuntutan progresif dan berharap hakim juga akan memutuskan seperti ini.
Sehingga tidak lagi ada pelaku-pelaku hanya karena dia merasa tidak mampu.
Kami melihat memang tidak ada iktikat baik apa pun ya.
Mereka mengomentari terkait dengan biaya restitusi.
Tetapi sebenarnya terkait biaya aktual saja pun mereka tidak ada yang mereka penuhi.
Oke, Mbak Melisa, artinya dengan narasi yang dibacakan oleh Mario tadi,
Pihak Anda, pihak David menganggap ini bukan ketidakmampuan tapi ketidakmauan begitu ya?
Iya, ketidakmampuan dan ketidakmauan itu sudah jadi sumir.
Karena ketika sudah satu minggu hakim memberikan kesempatan untuk adanya pihak ketiga.
Mengambil tanggung jawab membayar restitusi sebagai pertanggungjawaban moral si pelaku.
Karena mereka dari awal kan.
Selalu bilang kami ingin bertanggung jawab tapi tidak diterima.
Yang ditangkap oleh keluarga kan bukan tanggung jawab secara moral.
Tetapi menutupi proses ini tidak lanjut.
Nah, tetapi begitu sudah dimunculkan ke persidangan,
Langsung mereka sampaikan tidak bersedia tanpa ada upaya apa pun.
Mereka mengomentari angka tidak rasional, LPSK tidak sesuai dan lain sebagainya.
Tapi mereka tidak ada menyanggupi even itu satu rupiah pun.
Nah, tadi si Mario Dendi menyampaikan menyanggupi.
Tetapi juga seperti tidak benar-benar.
Nanti dia akan memenuhi karena dia bilang.
Saya belum bekerja, tidak punya penghasilan, tidak punya apa-apa.
Ya, kita sudah tangkap.
Maksudnya ini ingin melepaskan tanggung jawab kepada pihak lain, yaitu LPSK.
Baik, baik, oke.
Bukan kemudian siap menerima pengganti restitusi tapi mengalihkan begitu ya.
Pihak Anda melihatnya. Oke.
Saya ingin fokus pada kemudian pledoi pribadi dari Shane Lucas.
Mengatakan bahwa dirinya ternyata juga korban.
Disebut dalam pembelaannya.
Dia tidak mengetahui maksud, dia tidak mengetahui peran ketika pertemuan oleh Mario dan juga David.
dan juga david
Ag begitu.
Logika ini bisa diterimakah oleh pihak David?
Iya, tentu tidak dapat diterima sama sekali ya.
Dalam proses persidangan sudah terbuka sejelas-jelasnya.
Bahwa ketika diajak oleh Maryudin disebutkan bahwa ia ingin memukul David Ozora.
Kemudian di perjalanan juga dijelaskan kenapa ia ingin memukul.
Ada pelecehan dan lain sebagainya.
Dia sangat punya pilihan untuk melanjutkan atau tidak melanjutkan.
Dan besar keyakinan kami kalau tidak ada.
Shane Lucas di sana dengan peran memvideokan proses penganiayaan itu mungkin tidak akan separah ini.
Ditambah lagi tidak ada hal-hal yang bisa mencegah dia.
Tidak ada yang mengancam jiwa dia dengan badan sebesar itu.
Untuk mencegah perlakuan penganiayaan yang dilakukan oleh Mario Dendi.
Tetapi justru bahkan ketika sudah ada security pun.
Mereka terus melanjutkan niat jahatnya itu.
Itu yang kami tidak bisa terima bahwa dia merasa dia seolah olah sudah menjadi pahlawan.
Melerai adanya penganiayaan lebih lanjut.
Padahal kondisi David saat itu sudah koma, sudah sekarat.
Baik, baik. Oke, Mbak Melisa terakhir.
Saya ingat sebelum kemudian JPU membacakan tuntutan beberapa waktu yang lalu.
Ini pihak Anda mengajukan surat kepada kejaksaan untuk kemudian adanya tuntutan tambahan begitu.
Untuk kemudian membatasi hak remisi bagi Mario.
Ketika hari ini sudah pada proses pembacaan pleidoy dari terdakwa.
Apakah narasi ini masih akan dilakukan, masih akan didesak begitu nanti hingga putusan hakim?
Oleh pihak Anda?
Iya, dalam surat terbuka kami sampaikan kepada Kejagung untuk menilik lebih jauh.
Terkait nilai-nilai kemanusiaan, menggali tuntutan yang lebih progresif.
Sehingga adanya lah tuntutan seperti yang kemarin ya.
Dan terkait dengan remisi ini sebenarnya diatur di dalam KUHP pasal 10.
Bahwa hak hak tertentu seseorang bisa dicabut.
Nah, karena tidak dimasukkan di dalam tuntutan, tentu kami tetap berharap akan diakomodir.
Akan diputuskan oleh majelis hakim.
Karena besar keyakinan kami sampai detik ini mereka sejumawa itu tidak ingin mengambil alih.
Terkait tanggung jawab restitusi itu karena mereka sudah berhitung.
Adanya pengurangan remisi dan PB, asimilasi dan lain sebagainya.
Sehingga dengan adanya pemenuhan dari hukuman yang mereka harus jalani sepenuhnya.
Kami rasa mereka juga akan tersadarkan bahwa restitusi memang adalah kewajiban mereka seperti itu.
Oke, baik. Terima kasih atas waktu Anda, Mbak Melisa Anggraini.
Kuasa hukum dari David Ozora telah bergabung bersama kami.
Selamat sore, sehat selalu Mbak Melisa.